Tak terima dituduh ilegal, ribuan guru honorer di Kabupaten Garut menggelar unjuk rasa.
Hingga mengakibatkan lumpuhnya aktivitas belajar mengajar.
Unjuk rasa juga dilakukan ribuan pegawai honorer di Kabupaten Karawang.
Yang menolak tes CPNS tahun 2018.
Serta pembatasan usia untuk persyaratan mengikuti tes CPNS.
Ribuan guru honorer di Kabupaten Garut kembali mogok massal.
Mengajar Selasa pagi.
Mereka memilih unjuk rasa demi menyuarakan aspirasinya.
Dengan mengepung kantor DPRD Garut.
Selain orasi, massa juga membawa berbagai bentuk poster hingga keranda mayat.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk kekecewaan.
Terkait pernyataan pejabat Dinas Pendidikan.
Yang menyebut tenaga honorer sebagai guru ilegal.
Dalam orasinya, massa meminta agar pemerintah daerah mengeluarkan SK.
Sebagai bentuk legalitas terhadap tenaga honorer.
Meski sebagian tenaga honorer diangkat oleh kepala sekolah.
Bukan oleh bupati.
Jangan sampai menyebutkan ilegal.
Yang disebut ilegal itu yang seperti apa gitu ya.
Yang kedua adalah tuntutan dari para honorer itu sendiri gitu.
Untuk mendapatkan SK dari Bupati itu adalah yang memang.
Tadinya yang diangkat oleh para bupati.
Yang diangkat oleh Bupati.
Sedangkan yang oleh diangkat oleh para kepala sekolah.
Itu tolong dilanjutkan.
pemerintah garut diangkat oleh bupati

pemerintah garut diangkat oleh bupati
Pemerintah daerah berjanji akan mengeluarkan SK penugasan.
Untuk tenaga honorer ini dalam waktu dekat.
PLT Kepala Dinas Pendidikan yang melontarkan pernyataan.
Honorer guru ilegal juga akan dicopot dari jabatannya.
Sementara itu, ratusan guru honorer yang mengajar.
Di sejumlah sekolah dasar sekecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Selasa pagi menggelar aksi unjuk rasa mogok kerja.
Aksi tersebut digelar karena di tahun 2018 ini,
Kementerian Pendayagunaan Aparatur.
Negara dan Reformasi Birokrasi.
Telah menerbitkan Permenpan tentang kriteria penetapan kebutuhan PNS.
Serta pelaksanaan seleksi CPNS 2017.
Adanya permen tersebut dirasa sebagai bentuk ketidakadilan.
Terhadap guru honorer yang sudah mengabdi lebih dari 35 tahun.
Ya, jadi tujuan kami ke sini itu dalam rangka ingin menuntut keadilan untuk guru honorer, terutama untuk yang kategori 2. Jadi untuk menuntut diterbitkannya SK Bupati, lalu.

Lebih dimanusiakan UMR gitu.
Karena kan gajinya itu rata-rata antara 300.000.

Unjuk rasa juga dilakukan ribuan pegawai honorer di Kabupaten Karawang.
Unjuk rasa dipicu oleh peraturan menteri soal pembatasan usia.
Kepesertaan pegawai honorer sehingga mengakibatkan.
Pegawai honorer yang sudah berusia di atas 35 tahun tidak bisa mengikuti tes CPNS.
Permenpan RB ini dirasa sangat merugikan pegawai honorer.
Yang sudah mengabdi selama belasan tahun hingga puluhan tahun.
Namun tidak bisa mengikuti tes CPNS.
Ribuan pegawai honorer ini juga menggeruduk kantor Satuan Polisi Pamong Praja.
Untuk mengajak pegawai honorer Satpol PP untuk ikut serta dalam aksi unjuk rasa tersebut.
Akibat aksi unjuk rasa pegawai honorer ini mengakibatkan
Arus lalu lintas mengalami kemacetan.